Selasa pagi Satpol PP Kelurahan Kartini Sawah Besar, Jakarta Pusat menggelar razia pembatasan sosial berskala besar atau PSBB transisi fase kedua.
Selain orang dewasa, petugas juga menjaring anak-anak yang tidak mengenakan masker saat beraktivitas di luar rumah.
Namun anak-anak pelanggar PSBB ini hanya diberi peringatan dan sanksi menyanyikan lagu kebangsaan.
Dalam razia ini, petugas masih menemukan sejumlah orang dewasa yang tidak menggunakan masker.
Agar jera, petugas langsung memberikan sanksi denda sebesar Rp250.000 atau sanksi kerja sosial.
Yakni membersihkan halaman kantor kelurahan dan mengenakan rompi pelanggar PSBB.
Didapati cukup banyak, ya, sampai puluhan yang tidak menggunakan dari anak-anak sampai yang dewasa.
Bahkan ada yang kami dapati juga sedang hamil.
Di sini kami selain memberikan himbauan, kami juga memberikan masker secara cuma-cuma.
Razia seperti ini akan terus digelar guna mendisiplinkan warga.
Agar selalu mengedepankan protokol kesehatan ketika berada di luar rumah.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.